Besok balikin ya. Ya Bu, makasih. Hatur nuhun. Ya. Udah kamu ke mana aja tuh ini ada. Memang Genta yang paling cakep, tapi Sule eta lebih cakep. Mau ke mana eta jangan.
Karena Sule udah ketemu rumahnya Desi.
Kamu teh nggak sedang-sedang bercandain saya kan, Le?
Lu nggak percaya?
Kalau nggak percaya tanyain aja.
Nuh, si Oni tuh, tanyain.
Bener kan nih? Bener kan?
Bener sia mah aneh.
Saya akan datang ke rumahnya.
Maunya apa sih si Ogi teh?
Ini masalahnya Desi.
Desi? Kenapa dengan Desi?
Tadi kan ke rumahnya Desi.
Tadi kita ke rumahnya Desi.
Saya ketemu sama ibunya.
Kalau nggak percaya, sok tanyain sama Sule.
Lu malah nanyain lagi ke gua kan.
gua nanya sama lu
Ribet banget sih.
Kalian sudah tahu rumahnya?
Mama nggak mau punya anak cewek matre.
Ya enggak dong, Mak.
Lina belum nerima cintanya Kang Ogi.
Soalnya belum ada feeling alias cinta.
Oh, itu mah terserah aja.
Yang penting Neng Lina nggak boleh mainin Cep Ogi.
Dia teh ditinggal selingkuh sama istrinya.
Oh, jadi cerita itu bener, Mak?
Sampai hartanya Cep Ogi itu dibawa sama istrinya.
Udah pasti itu dikasih sama selingkuhannya.
Jahat banget ya tuh perempuan, Mak.
Ya udah.
Yang penting kamu nggak boleh begitu, nya.
Kumaha, Lin, Emang ngizinin kita pergi?
Tapi nggak boleh lebih dari jam 10.
Terus ban motornya nggak boleh kempes lagi.
Akan udah siapin pompaan sama ban serep.
Ibunya Desi itu matre tak?
Jadi kalau lu mau ke rumahnya, lu harus pakaian keren, matching, gagah, bawa mobil, bawa HP.
Saya mah akan datang dengan apa adanya saya sajalah.
Itu baru laki-laki.
Lu mau diusir sama mamanya?
Udah nyala belum? Ih. Ih.
Nyebelin banget sih.
Habis udah kempes gimana mogok lagi.
Ban nggak kempes, motornya yang mogok.
Kalau masalah mobil, biar gua yang urusin.
Gua punya kenalan bekas majikan saya.
Bagiannya si Oni.
Lu ditanya, bener nggak?
Tadi kan disuruh diem.
Masalah itu HP.
Jangan HP kuno, handphone aja.
Kan udah nasib kita nggak kempes mau.
Cepetan dong. Kenapa sih?
Si Sule ngasih tugas berat pisan.
Harus pakai minjemin handphone segala rupa.
Mana tuh saya harus mencarinya?
Kacau si Sule mah.
Kalau rumahnya Pak Sujana sebelah mana, Kang ya?
Begini, Kang Jana.
Sebelum saya menjawab pertanyaan kamu,
Saya mau nanya dulu.
Ah, pertanyaannya adalah,
Kira-kira di mana toko tempat peminjaman HP?
Nggak ada tempat peminjaman HP, ada juga beli.
Iya, maksudnya beli.
Nggak ada tuh tempat peminjaman handphone mah.
Beli di mana?
Ya di toko HP atuh, Kang.
Iya atuh di toko HP, masa di tukang lotek.
Nah, sekarang di mana toko handphonenya?
Tukang handphone mah banyak. Tuh, tadi juga saya lihat di belakang ada.
Wah, yang bener.
Iya, di belakang.
Oke, kalau begitu doakan saya ya.
Biar saya berhasil mendapatkan handphone. Oke.
Kang, Kang, rumah Pak Suryana sebelah mana?
Oh, Pak Sujana, tanyain saja sama Ibu Sujana.
Oh, dasar budak gelo orang kampung sih ya.
Di dunia ini saya sudah tidak punya siapa-siapa lagi.
Dulu juga saya ngundurin diri dari ibu.
Karena saya kasihan sama.
Emak suka ditinggalin, Bu.
Emangnya teh?
Mak kamu sakit apa, Le?
Ya sudah tua aja, Bu, makanya sering sakit-sakitan.
Terus, maksud kamu teh mau pinjam mobil saya?
Yang pertama buat nganterin emak ke rumah sakit.
Yang kedua, mau nurutin kata-kata emak.
Emak dari dulu belum pernah naik sedan.
Pernah juga naik kretek, Bu.
Aya-aya wae, orang tua ya begitu.
Iya, Bu. Malah 2 hari kemarin emak minta dikawinin.
Minta dikawinin? Atau minta dikawinin sama siapa?

Rhoma Irama, Raja Dangdut.
Ya udah, kamu boleh tuh pakai mobil saya.
Tapi besok balikin ya.
Ya, Bu, makasih. Hatur nuhun.
Dah kamu ke mana aja tuh, ini ada tamu bukan dikasih minum.
Loh, Kang Sule?
Kamu teh kenal?
Wah, ya kenal atuh, Bu.
Almarhum ibunya Kang Sule teh kan.
Jadi ibu kamu udah meninggal?
Gara-gara si Edah ieu mah jadi gagal pinjam mobil.
Lu lagi pakai lihat-lihat.
Suruh beli handphone, handphone mainan. Apaan lu?
Eh, lu malah dimain-mainin.
Nggak tahu orang lagi emosi?
Ya, atuh dah kalau mau beli handphone yang asli mah harus pakai mongke.
Monkai, monkai, apaan monkai? So tau lu kalau ngomong.
Tuh kan, monkey teh bahasa Inggris.
Hartina teh duit.
Monkey mah lain bahasa Inggris. Bahasa Inggrisna duit teh.
Tah, eta moneng.
kalau kamu mau pulang ke rumah desa apaan aja di rumah desanya
Ais, nggak bisa, Tak.
Kalau lu ke rumah Desi apa adanya, otomatis emaknya bakal ngusir lu. Wah, Kang Ogi.
Ini bisa dimanfaatin nih, Ta nih. Ayo, ayo, Ta. Wah, Kang.
Jangan diinjek itunya. Yang diinjek itu adalah gas rem. Oh iya benar. Ah, bodoh lu mah. Hebat beli.
Di mana nih Kang Ugi nih? Hah? Kemarin baru beli. Wah, boleh pinjam nggak nih? Hah? Aduh. Boleh sih kalau buat Agenta.
Apa pun boleh. Asik. Ini calon adik ipar yang baik. Wah. Mas, minggir, minggir, minggir. Saya aja lu. Ayo tak. Nah, beres.
Nih, lu mau ikut nggak? Saya diajak naik mobil. Hei, awas lu, mau ngikut lu? Hah? Mobil ini tidak boleh.
Sama orang yang usil. Awas lu. Maaf, maaf, ah. Mobil ini soalnya
Malam pertama. Jadi saya jadi nggak boleh orang yang usil, yang jelek nggak boleh naik mobil ini.
Nih, nyusul ya. Sekalian beli hadiah buat Neng Desi. Bener nih. Iya. Jangan lupa. Iya. Ayo.
Sirik, saya punya mobil. Hah? Awas lu. Usil aja.